Bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno mengatakan siap menghadiri panggilan Bawaslu jika terbukti memberikan mahar 1 triliun rupiah untuk menjadi pendamping Prabowo Subianto dalam Pilpres 2019 mendatang.
Semua harus mengikuti proses hukum dan saya juga sama berkedudukan sama di mata hukum.
Tentunya saya meyakini tidak ada yang dituduhkan itu sangat tidak berdasar dan sudah saya bantah berulang kali.
Saya siap aja sih, tapi menurut saya bukti otentiknya itu apa gitu.
Nanti tolong dipelajari aja oleh teman-teman dari tim hukum kita dan meyakini kalau ada perlu klarifikasi nggak ada masalah. Besok itu yang paling penting, iya.
Sementara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan enggan berkomentar soal rencana pemanggilan Sandiaga Uno oleh Bawaslu terkait dugaan mahar politik sebesar 500 miliar rupiah.
Untuk PAN dan PKS.
Menurut Zulkifli, berita soal mahar politik dari Sandiaga Uno adalah berita bohong atau hoax.
Ia enggan berkomentar terhadap tindak lanjut yang dilakukan oleh Bawaslu.
Terkait kemungkinan PAN turut dipanggil oleh Bawaslu, Zulkifli menekankan berita mahar politik itu tak benar dan tak berdasar.
Menurut Zulkifli, wajar jika Andi Arief menuding seperti itu karena sedang marah.
Sebelumnya Demokrat berharap agar kadernya Agus Yudhoyono digandeng menjadi cawapres.